Telah ada sejak tahun 1943, Kopi Biskota menjadi salah satu kopi lawas yang masih bertahan di Jakarta.
Merek kopi ini dijual di toko Sedap Jaya di Pasar Mester, Jatinegara, Jakarta Timur.
Ada tiga jenis kopi yang dijual, yakni Arabica dengan harga 200.000 per kilogram,
Robusta dengan harga Rp72.000 per kilogram.
Serta WB atau kualitas sedang dengan harga Rp120.000 per kilogram.
Pelanggan Kopi Biskota datang dari beragam kalangan.
Mulai dari untuk dikonsumsi sendiri, dijual kembali, bahkan untuk diolah di warung atau kafe.
Ada yang
Bawa keluar juga nggak tentu.
Ada yang beli bawa ke Jepang, bakal dia pakai sendiri.
Macam-macam sih, ada yang jauh-jauh, ada yang dekat juga.
Kalau di sini sih warung kopi banyak kan ngambil sama kita sih, kayak depan-depan gini nih.
Dia ngambil yang murah lah.
Sementara di Pasar Santa ada pula penjual kopi yang berbeda dari tren kekinian.
Solihin yang berusia 74 tahun membuka kios kecil di lantai basement Pasar Santa, Jakarta Selatan.
Perfect Ice Coffee menjadi yang terfavorit di sini.
Menu tersebut adalah racikan espresso, maple, dan corn syrup.
Seluruh olahan kopi di kios ini tidak menggunakan susu maupun gula aren.
Seperti kebanyakan kafe penjual kopi lainnya.
Solihin membuka kiosnya 5 tahun lalu setelah pensiun bekerja dari luar negeri.
Apa yang saya nikmati tahun-tahun lalu dan terus sampai sekarang juga perkembangan.
Dan itu yang membuat saya jadi pengen.
Apa yang saya rasakan itu dirasakan orang lain, tapi saya yang buat gitu kurang lebih.
Jadi bukan ide jualan, ide membuat orang lain itu atau siapa saja itu menikmati.
Apa yang saya nikmati menurut saya itu bisa dinikmati dalam waktu yang cepat dan enak.
Seluruh menu yang ada di kios ini dijual dengan harga yang terjangkau.
Yakni dari 10.000 hingga 30.000 rupiah.
Bagi saya yang bukan penggemar kopi, ini rasa kopinya sebenarnya cukup kuat.
Tapi karena cukup cair sehingga masih bisa diterima ya.
Untuk yang mungkin penggemar kopi kekinian gitu ya.
Untuk anak-anak muda yang sekarang rasanya menjadi pas untuk mencoba ini.
Dan satu lagi, kalau ada kopi kayaknya tidak lengkap.
Kalau tanpa temannya ya. Ini adalah menu andalan juga di kedai ini.
Ini adalah cold and cut sandwich.
Dan yang menarik adalah karena cara pembuatan sandwich ini.
Ini harus setelah disusun, didinginkan dulu di lemari es selama berjam-jam.
Baru kemudian dipotong dan langsung dimakan.
Karena kayaknya ini saya agak skeptis karena kalau orang Indonesia kan kebanyakan sukanya makanan yang hangat ya.
Bahkan kalau kita bawa sandwich dimasukkan ke microwave dulu baru dimakan.
Nah, ini kita akan coba langsung seperti apa ya rasanya.
Rahasia dari bisnis kuliner termasuk kopi bukan terletak pada mengikuti tren semata.
Tetapi mempertahankan kualitas dan memiliki keunikan untuk menarik hati pelanggan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.